Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Bah, anaknya? Neng Orok sudah lebih enakan?
Aduh, tidak ada yang enakan.
Malah dirawat di rumah sakit sekarang teh.
Kok makin parah?
Sampai dirawat di rumah sakit segala.
Jadi tadi pagi tuh.
Saya suapin bubur.
Dia malah muntah-muntah teh.
Ya sudah tuh saya langsung bawa aja ke rumah sakit.
Sekarang sih sudah diinfus.
Tapi ya gitu belum ada perkembangan teh.
Pangdoakeun ya teh.
Ya pasti didoain Akang Abah.
Ya udah kalau gitu gini aja.
Nanti pas jam istirahat.
Saya nengokin Neng ya ke rumah sakit.
Sekalian saya kenalan sama Neng.
Waduh, alamat kebongkar semua nih.
Silahkan kalau mau datang jenguk Neng.
Terima kasih ya udah mau jenguk Neng.
Ya udah kalau gitu, assalamualaikum.
Pasti tambah sakit. Makin sakit si Neng.
Nanti si Neng tahu.
Si Mondi putusin dia.
Iya. Pasti si Mondi ngebelain ibunya. Ya.
Karena tahu calon bapaknya teh Oh.
Carana kumaha?
Gue udah putuskan.
Gue akan ngelatih kalian.
Gue pengen anak-anak Black Cobra.
Menjadi petarung-petarung yang tangguh.
Gue tidak mau terlibat di jalanan.
Anggap gue sebagai guru bela diri kalian.
Sekaligus menjadi penasehat ketua Black Cobra.
Kalau ada Bang Kobar, gue harus sabar.
Gue harus ikutin dulu permainan ini.
Dan gue harus ikutin dulu kemauan Alex.
Gue akan melatih kalian.
Lu semua tahu sendiri.
Kalian juga tahu.
Kita jadi geng motor yang kuat.
Paling kuat, kita bisa jadi raja jalanan.
Gue traktir kalian.
Dan mereka itu harus menang nih.
Di ajang lomba cocok.
Tapi gimana kerjaan saya?
Hah, kalau gitu harus selesaiin dulu kerjaan.
Setelah selesai kerjaan ini.
Aku harus meluangkan waktu buat ngajarin Reva.
Iya ya, pekerjaan kan bisa dibantuin dan diatur sama Della.
Beli di mana?
Langganannya kantor tuh.
Dia cocok tuh desainer itu tuh.
Cocok buat baju-baju apek.
Tapi kan Revanya harus ikut dong.
Kalau bajunya nggak muat.
Tapi kalau bajunya muat.
Reva lebih cantik lagi.
Berarti kan peluang untuk menang kan lebih besar.
Mereka harus menang.
Karena Macan yakin seyakin yakinnya mereka pasti menang.
Telepon Boy aja ya.
Suruh Boy ajak Reva.
Kamu ada di mana nih, sayang?
Ma, aku baru ngasih persyaratan buat daftar lomba itu, Ma.
Oh, bagus dong.
Habis itu kamu harus balik lagi ke sekolah nggak, Nak?
Boy, kamu ntar mampir tuh ke kantornya mama.
Ajak Reva ya sayangnya.
Ini mama itu mau ngajak Reva.
Untuk beli gaun. Itu biar cocok nantinya di ajang lomba.
Biar kalian tambah serasi dan cocok.
Mama ada-ada aja ya.
Yaudah, yaudah kalau gitu nanti Boy bawa Reva ke sana deh ya, Ma.
Ya udah mama tunggu ya sayang.
Semangat, kok macan yang semangat ya?
Enggak, mama aku tuh.
Pengen ngajak kamu.
Buat beli gaun.
Kamu mau gak?
Ya aku pasti mau lah.
Ih, aku seneng banget deh.
Aku tuh seneng banget tau gak?
Aku lebih senang senang senang banget lagi, Boy.
Yaudah kalau gitu sekarang gimana? Kita langsung ke kantor mama kamu aja.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita kan harus balik ke sekolah.
Tapi aku rasa kayaknya sekolah udah mau selesai deh.
Boleh nggak ya kira-kira kalau misalnya kita nggak usah ke sekolah lagi?
Ya kita langsung persiapan buat yang acara cocok aja.
Bentar lagi kan sekolah udah mau pulang.
Dan menurut aku sih gak apa-apa kali ya.
Ntar ngomong ke Pak Amir aja.
Ya udah, kamu yang ngomong ya.
Yaudah, yuk, yuk, yuk.
Kamu yang bawa, kamu yang bawa.
Ini aduh, ini kerjaan semua harus diberesin ini.
Sebelum Boy sama Reva dateng.
Kok belum datang juga sih, Boy?
Sini kamu sini.
Emang bener, kalian berdua itu tuh cocok banget.
Yang satunya ganteng.
Yang satunya cantik.
Aduh, gak cuman tampangnya.